Seadanya, di lahan seluas 6.000 meter persegi ini bisa menampung ratusan siswa dari 4 jenjang pendidikan, mulai dari pendidikan anak usia dini.
Madrasah Ibtidaiyah atau setara sekolah dasar, sekolah menengah pertama.
Dan juga madrasah aliyah atau setara sekolah menengah atas.
Apa yang tersaji di sini sebenarnya sudah jauh lebih baik jika dibandingkan dengan keadaan sebelum tahun 2004 lalu.
Di Desa Aik Prapa ini hanya ada satu sekolah dasar, tidak ada sekolah menengah pertama.
Apalagi sekolah menengah atas.
Maka tak heran angka putus sekolah di lereng Gunung Rinjani ini terbilang cukup tinggi.
Adalah Marwan Hakim, putra desa Aik Prapa, Lombok Timur.
Yang menjadi motor penggerak pendidikan di desa terpencil ini.
Marwan yang berprofesi sebagai petani dan
Guru mengaji tergelitik untuk mendekatkan masyarakat pada akses pendidikan.
Menurut Marwan, apa yang terjadi di daerahnya bermula pada masalah pendidikan.
Mulai dari tingginya angka putus sekolah selepas sekolah dasar.
Maraknya pernikahan dini.
Serta banyaknya warga desa yang lebih memilih menjadi buruh migran.
Karena tergiur materi tanpa harus menyelesaikan jenjang sekolah tinggi.
Kondisi itulah yang melecut motivasi Marwan untuk melakukan sesuatu bagi tanah kelahirannya.
Marwan Hakim melakukannya dengan cara mendirikan sekolah ini.
Pria 38 tahun ini adalah pendiri lima sekolah di desa terpencil di lereng Gunung Rinjani.
Siapa sangka Marwan yang selalu tampil sederhana.
Sederhana ini hanya lulusan kejar paket C.
Karena putus sekolah di tingkat sekolah menengah kejuruan.
Jadi lahirnya lembaga pendidikan di desa terpencil ini.
Tidak terlepas dari pengalaman hidup yang pernah saya alami dulu.
Di mana saya sendiri adalah orang yang putus sekolah.
Yang menyebabkannya pertama adalah finansial, ketidakmampuan.
Yang kedua adalah.
Kepedulian orang tua terhadap pendidikan itu sendiri.
Yang ketiga adalah.
Akses sekolah di desa ini cukup jauh.
Nah, inilah kemudian yang coba saya rubah gitu.
Tentunya objeknya adalah.
Anak-anak atau generasi setelah saya itu jangan sampai kemudian mengalami hal yang sama seperti saya.
Saya.
Bermula dari satu bangunan madrasah tempat anak-anak mengaji.
Pembangunan sekolah menengah pertama pada tahun 2004.
Menjadi harapan baru untuk warga desa Aik Prapa.
Yang sudah sekian lama jauh dari akses pendidikan.
Apa yang ia lakukan 12 tahun silam tentu tak mudah.
Dan diwarnai penolakan dari sejumlah sekolah.
Waktu itu.
Maaf ya.
Mudah-mudahan dugaan saya ini salah, tapi real yang saya rasakan tidak ada dukungan sama sekali.
Bahkan waktu itu sempat ditakut-takuti bahwa bangun sekolah itu bukan hal yang mudah.
Tapi saya jawab, wah niat kita kan baik. Masa Tuhan diam terus tidak bantu kita?
Pasti setiap niat yang baik itu pasti ada jalan keluarnya.
Perlahan namun pasti, bersama masyarakat desa, kini Marwan sudah membangun sekolah.
Untuk semua jenjang pendidikan dalam satu komplek.
Bisa diceritain nggak ini lahan yang cukup luas ini didapat dari mana hingga akhirnya dibangun sekolah di semua lintas jenjang pendidikan?
Tanah ini punyanya nenek, almarhumah nenek.
Dikasih ayah saya dan ayah saya kemudian menyerahkannya ke saya.
Karena di sinilah kami ya bersama anak-anak dulu membangun sebuah wadah pendidikan yang namanya diniyah awalnya.
Diniyah itu tempat anak mengaji.
Awalnya hanya dikasih 20 are.
Inilah bangunan awalnya.
Tempat anak-anak belajar yang berbentuk dunia.
Punya jenjang tingkat 1, tingkat 2, tingkat 3.
Nah, lama-kelamaan ternyata ada nih komentar dari pejabat pemerintah desa dan kecamatan yang mengatakan bahwa saya menampung anak putus sekolah.
Luar dari itu pun sebenarnya saya sangat membutuhkan sebenarnya lembaga pendidikan formal di sini.
Mengingat anak-anak di sini itu tidak ada sama sekali yang bisa melanjutkan sekolahnya.
Ke jenjang pendidikan yang lebih tinggi.
Ke SMP, ke Madrasah Sanawiyah, tidak ada.
Karena memang akses pendidikan dari Aiq Prapa ini ke jenjang pendidikan lebih tinggi dari SD itu nggak ada.
Kilo bahkan 6 kilo dari di sini, ditambah lagi dengan akses jalan kendaraan yang nggak ada.
tercatat ada tiga ratus dua puluh delapan siswa yang berpengalaman
Siswa mengenyam pendidikan di sekolah yang bernaung di bawah Yayasan Riyadul Falah yang Marwan dirikan.
Jenjang pendidikan anak usia dini, Madrasah Ibtidaiyah, dan Madrasah Aliyah berada di bawah Kementerian Agama.
Sedangkan sekolah menengah pertama merupakan sekolah swasta reguler di bawah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Saat ini ada 52 orang guru yang tanpa pamrih mengajar di sekolah ini.
Padahal.
Pada awal pendirian sekolah, tidak ada guru sama sekali.
Maklum saja, tidak ada satupun sarjana di desa Aik Prapa.
Saat ini sekolah Riyadul Falah sudah ditunjang dana bantuan operasional sekolah yang jumlahnya tidaklah banyak.
Ya, mungkin panggilan jiwa kita juga sebagai seorang guru, kita mencoba ilmu kita untuk kita terapkan ke anak-anak yang di sini memang ketinggalan pendidikannya.
Pas kita mulai ngajar, anak-anak ini jarang bisa baca gitu.
Yang sudah seangkatan SD gitu.
Makanya risih kita melihat anak-anak ini, makanya dari itu kita mulai bangkit untuk ajak-ajak teman-teman yang mau ngajar di sini juga.
Pak Ustadz juga motivasinya bagus untuk kami di sini.
Ya, untuk masalah awal di pendidikan ini kami tidak digaji dulunya.
Hampir 2 tahun kami tidak digaji sebelum ada bos yang di sekolah ini.
Kami hanya dikasih makan setelah ngajar itu sama Pak Ustadz.
Kalau siang silahkan Bapak Guru ke rumah kita makan.
Nah, dengan itulah kami kok sederhana sekali, tapi kita syukurlah dengan pola-pola itu.
Yayasan Pondok Pesantren melaksanakan unsur pendidikan.
Keceriaan anak anak seperti ini mewarnai hari hari mereka di sekolah Riyadul Falah.
Siswa dari tingkat terkecil hingga tingkat aliyah atau sekolah menengah atas berbaur melakukan berbagai kegiatan ekstrakurikuler.
Di mata Marwan, yang juga berperan sebagai ketua yayasan sekaligus guru agama dan bimbingan konseling.
Belajar haruslah menyenangkan.
Suasana belajar dibuat hangat dan penuh suntikan motivasi agar anak-anak tetap bersemangat walaupun dalam kondisi yang serba pas-pasan.
Besok kalau ada Olimpiade, guru-guru kalian itu sudah berkomitmen bahwa berapa di antara kalian itu yang dianggap berprestasi itu akan dikirim.
Tadi juga saya lihat banyak anak-anak yang mungkin secara perlengkapan seragam atau penampilan tidak begitu seperti anak-anak yang ada di sekolah-sekolah di kota begitu.
Tetapi mereka tetap semangat.
Sebenarnya apa sih ininya Pak, inti dari pendidikan yang ingin Anda sampaikan di sini? Apakah harus dari penampilan atau harus dari ilmu yang disampaikan?
Bagi saya sebenarnya.
Pendidikan itu bukan apa yang mereka pakai, kemudian pendidikan itu bukan persoalan di mana mereka belajar.
Jadi pendidikan adalah di mana kita bisa mentransfer ilmu dengan senang, dengan ikhlas, dan anak juga menerimanya dengan ikhlas.
Dan itu sebenarnya.
Jadi proses apa namanya PBM itu yang harus dilaksanakan dengan senang dan gembira.
Sejak tahun 2004 hingga kini, Sekolah Riyadul Falah sudah meluluskan 10 angkatan.
Dan alhamdulillah sekarang seperti yang kita lihat bahwa anak-anak sudah bisa belajar, anak-anak sudah bisa melangsungkan pendidikannya ke perguruan tinggi.
dan bahkan anak anak yang sudah tamat disini bisa mengabdikan dirinya ikut berbagi untuk pendidikan
Bahkan anak-anak yang sudah tamat di sini bisa mengabdikan dirinya, ikut berbagi untuk.
Melakukan estafet tanggung jawab moral terhadap generasi setelah kita.
Namun kena semangat mereka yang begitu tinggi, ya, jadi lebih senang lagi gitu melihatnya.
Jadi keadaan mereka ya biarlah apa adanya, tapi yang terpenting adalah semangat mereka.
Sekolah dasar di tempat yang lokasinya lebih jauh.
Yakni di Dusun Bornong.
Untuk menuju ke sana,
Marwan harus menapaki jalan terjal melintas hutan.
Taman Nasional Gunung Rinjani.
Marwan dan para guru harus menempuh medan berat.
Sepanjang 4 km yang hanya bisa dilalui dengan sepeda motor.
Tentunya untuk memenuhi dahaga anak anak dusun Bornong.
Akan ilmu pengetahuan.
Sesampainya di sekolah.
Yang terletak di dusun terakhir lereng Gunung Rinjani.
Tak ada bangunan kokoh.
Tak ada pula tembok keramik di sekolah ini.
Yang ada hanya semangat besar anak anak.
Untuk tetap bisa belajar.
Masih semangat belajar?
Biasa ya Pak.
Walaupun dengan kondisi yang serba pas-pasan.
Tapi semangat juang untuk belajar dari anak-anak ini.
Begitu tinggi ya Pak.
Kelebihan yang dimiliki oleh anak-anak pelosok seperti ini.
Walaupun mereka belajar di tempat yang seperti ini.
Jauh dari layak begitu.
Tapi mereka punya semangat.
Ini statusnya adalah kelas jauh dari sekolah yang ada di induk.
Di ayat berapa ya?
Ada berapa jumlah siswanya?
Jadi ini adalah kelas jauh.
Jumlah siswanya.
Terdiri dari tiga kelas.
Kelas 1, kelas 2.
Dan kelas 6.
Semenjak tahun berapa sekolah kelas jauh ini didirikan, Pak?
Sudah berjalan 6 tahun.
Sudah ada yang kelas 6.
Jadi ceritanya dulu sih pernah dikelola oleh negeri.
Gurunya yang dikirim ke sini.
Tetapi lama-kelamaan karena akses jalan yang nggak ada.
Sehingga kepala dusun di
Ada beberapa anak dari sekian anak yang diantar kadang-kadang sama orang tuanya pergi ke sekolah.
Sana pakai jalan kaki, menggunakan jalan kaki.
Tapi pulangnya kadang-kadang jam 4 baru nyampe sini begitu.
Dan itu nggak banyak.
Hampir dikatakan hanya dua orang kalau tidak salah yang sekolah dari 40 sekian anak.
Sisanya tidak Tidak sekolah sama sekali.
Keberadaan sekolah di dusun terpencil ini sangat dirasakan manfaatnya oleh masyarakat dan wali murid.
Sebelumnya, akses sekolah terdekat ada di Desa Aik Prapa.
Yang mengharuskan para siswa berjalan jauh turun gunung dan melewati hutan.
Sebelumnya sekolah ada di sini.
Tapi kita turunkan dia sekolah ke Sempur.
Tapi setelah tamat sekolah di Sempur SD itu.
Iya, sudah besar kan.
Tidak ada yang lanjut anak-anak di sini.
Habis kawin dia.
Tapi anak-anak yang belakangan ini ada.
Apa namanya itu?
Kita turunkan dia sekolah itu terlalu kecil.
Musyawarah sama Pak Ustadz itu dari berapa itu, kita taruh di sini sekolah.
Makanya kita bangunkan dia sekarang ini.
Tapi ya sekitar sekolah-sekolah sederhana lah gitu.
Perlahan tapi pasti, jatuh bangun Marwan memajukan pendidikan di daerah pelosok mulai menunjukkan hasil.
Satu persatu anak didiknya meneruskan tongkat estafet perjuangan.
Masri adalah salah satu anak didik Marwan.
Sejak sekolah menengah pertama hingga sekolah menengah atas.
Ia habiskan di sekolah Riyadul Falah.
Saat ini, Masri sudah menjadi guru di Sekolah Dasar Riyadul Falah.
Sama seperti Marwan.
Ia ingin memberi manfaat untuk desa kelahirannya.
Dari pertama ketemu sama anak-anak ini.
Sebenarnya saya sudah termotivasi gitu.

Lihat keadaannya begitu.
Belum bisa baca.
Jadi itu yang membuat sampai sekarang ini lebih semangat.
Jadi harapan saya ke depannya mereka ini bisa dipercaya oleh masyarakat. Begitu.
Pertama ya kita keadaannya di sini.
Tempatnya ya sungguh sangat memprihatinkan.
Namun kena semangat mereka yang begitu tinggi.
Jadi lebih senang lagi gitu melihatnya.
Jadi keadaan mereka ya biarlah apa adanya.
Tapi yang terpenting adalah semangat mereka.
Di tengah kesibukannya mengajar.
Masri pun tetap teguh mengejar cita citanya untuk jadi sarjana.
Ia habiskan waktunya di sekolah.
Sementara pada sore harinya.
Masri turun ke kota untuk menimba ilmu di sebuah perguruan tinggi.
Bendera merah putih berkibar di sekolah Riyadul Falah.
Pada 10 November 2016.
Siswa-siswi tengah memperingati Hari Pahlawan.
Bertepatan dengan Hari Pahlawan 10 November.
Seluruh siswa dan siswi Riyadul Falah.
Mengingat kembali jasa-jasa para pahlawan yang memerdekakan.
Indonesia dari segala bentuk penjajahan.
Seiring dengan itu,
Saya juga melihat adanya sorot mata kebanggaan.
Dari anak-anak ini ketika melihat sosok Marwan Hakim di depan sana.
Yang dianggap sebagai pahlawan masa kini.
Yang mengantarkan anak-anak ini pada akses pendidikan.
Dan juga bangku sekolah.
Lantas, seperti apa sosok Marwan Hakim di mata anak-anak?
Iya, merasa terbantu karena kan.
Masyarakat di sini ekonominya itu sangat rendah.
Jadi bisa membantu masyarakat Aik Perapa untuk melanjutkan sekolah di sini.
Pak Marwan itu orang yang semangatnya tinggi.
Untuk membuat anak-anak menjadi semangat untuk sekolah di Riyadul Falah ini.
Paluan maju terus, tetap semangat.
Terlepas dari peran Marwan untuk desanya.
Ia tetap seorang kepala keluarga.
Yang harus membuat dapurnya tetap mengepul.
Seperti kebanyakan warga desa Aik Perapa.
Marwan pun menggarap ladang peninggalan orang tuanya.
Hasil bertani digunakan untuk menghidupi keluarga.
Kalau saya mengharapkan gaji misalnya dari sekolah.
Berarti motif saya itu sudah berbeda mendirikan sekolah.
Itu yang saya khawatirkan.
Karena bagi saya mengajar itu adalah kewajiban.
Nah, karir itu adalah petani.
Pekerjaan sehari saya petani.
Adapun mengajar anak di sekolah.
Mengajar anak ngaji.
Itu adalah kewajiban saya terhadap sesama.
Oleh negara misalnya.
Itu harus lebih maksimal.
Mengkaji apa sebenarnya permasalahan di republik ini.
Salah satunya adalah pendidikan.
Santri-santrinya.
Di pondok pesantren yang ia pimpin.
Kegiatan mengaji ini rutin dilakukan Marwan bersama para santri di pondoknya.
Karena dari sinilah perjuangan mendirikan sekolah formal dimulai 12 tahun silam.
Orang yang beriman tidak cukup.
Apa lanjutan hadis tadi?

Itu pun akan celaka kalau dia tidak punya ilmu.
Baginya, pintar mengaji saja tak cukup.
Anak anak juga harus sekolah hingga bisa bermanfaat untuk masyarakat dan lingkungan. Iya,
Alam ini adalah media.
Bagi saya alam ini media.
Terserah kita sekarang, apakah kita mau sekedar ngaji atau mengkaji.
Apakah kita hanya sekedar melihat atau mengamati?
Jujur, banyak PR di republik ini.
Banyak anak bangsa yang perlu kita kaji.
Banyak masyarakat yang perlu ngaji dan mengkaji.
Lebih-lebih orang yang diamanatkan oleh negara misalnya.
Itu harus lebih maksimal mengkaji.
Apa sebenarnya permasalahan di republik ini?
Salah satunya adalah pendidikan.
Apa yang dilakukan Marwan selama ini?
Mendapat banyak apresiasi positif dari masyarakat desa.
Di mata warga, Marwan bukan hanya dipandang sebagai sosok inisiator sekolah Riyadul Falah.
Lebih dari itu, dalam bermasyarakat.
Marwan juga dikenal sebagai pribadi yang aktif dan tak segan membantu tetangga yang kesusahan.
Jadi beliau itu sosok pejuang lah.
Yang peduli dengan pendidikan.
Peduli dengan masyarakat gitu loh.
Artinya persoalan sekolah.
Berusaha diselesaikan dengan kemampuannya dengan bantuan teman-teman.
Kemudian persoalan masyarakat juga di-handle.
Contoh saja pembangunan masjid yang ada di Praba.
Ini kan hampir beliau yang tangani.
Jadi sangat sangat luar biasa lah dengan kemampuan ekonomi yang sangat lemah.
Beliau menyelesaikan sekolah, menyelesaikan masjid gitu.
Kemudian persoalan-persoalan kemasyarakatan.
Persoalan masyarakat sakit aja.
Kadang-kadang mobilnya di ambulan.
Kemudian duit yang pakai bayar di rumah sakit juga dipikirin.
Gitu persoalannya.
Sampai kapan perjuangan ini akan Anda teruskan?
Sampai dunia ini berakhir.
Sampai hayat berpisah dengan badan.
Di balik tangguhnya seorang pria.
Tentu ada keluarga hebat di belakangnya.
Sederet kegiatan ayah tiga anak dalam memperbaiki potret buram pendidikan di desanya.
Tak lepas dari dukungan keluarga.
Di mata sang istri yang ia nikahi tahun 2002 lalu.
Marwan adalah pria yang bertanggung jawab dan teguh pendirian.
Keluh kesahnya tak pernah membuat Marwan benar-benar berhenti berjuang.
Kadang-kadang kalau waktu ada masalah itu kan.
Bapaknya pulang ke rumah. Kadang-kadang makan.
Terus tidur, nggak bisa tidur.
Marah di rumah kan.
Ya, kita berusaha untuk menenangkan.
Mungkin nanti ada balasannya kan.
Bagi saya, keluarga di samping sebagai teman.
Di samping sebagai sahabat.
Tapi dia adalah energi.
Energi bagi saya untuk berjuang dan terus berjuang.
Marwan Hakim berkomitmen untuk tidak akan berhenti menjaga lentera pendidikan di desanya tetap menyala.
Meski tak sebenderang lampu kota.
Ia akan terus menghidupkan mimpi dan harapan anak-anak desa Aik Prapa Lombok Timur untuk tetap bisa meniti ilmu.
Kadzdzaba.
Tawalla.
terus menemani kita
terus masih mencintai kita
tuhan yang menjaga kita
tuhan yang menjaga kita
Aku
saya juga akan mencintai anda
saya juga akan mencintai anda
Aku